Saudara, Sam, Acil, Jaka, dan Iin mencipta dan mendendangkan tembang-tembang Islami masih abadi hingga sekarang.
Menjelang Ramadan biasanya mulai banyak musisi dalam negeri yang juga ikut mengeluarkan album bernuansa religi.
Ini bagaimana Bimbo melihat tren mengeluarkan album pada saat Ramadan?
Bagus ya. Jadi ada kreativitas menjelang Ramadan, grup-grup itu berusaha.
Hanya untuk Bimbo pribadi, kita tidak berusaha tiap tahun membuat lagu Ramadan.
Kita butuh keabadiannya.
Sebuah lagu itu ada semacam kerinduan. Begitu tek masuk bulan Ramadan, orang ingat, begitu orang puasa, pasti Bimbo tuh.
Atau ada anak bertanya pas ya, ini yang mahal ya. Kasidah tuh masih ke sini.
Masuk ke telinga, terus ke hati.
Karena kalau untuk goyang gini mah udah ada segmennya dangdut. Nah.
Tapi yang masuk ke hati terus merenung, oh bener ya kita nih begini.
Itu yang mahal. Tapi dengan kata-kata yang sederhana.
Kalau dan laku. Nah ini.
Kalau nggak laku susah juga.
Nanti nggak diputar di radio di mana juga. Iya.
Rumusan laku, nggak ada rumus baku ya.
Semua terserah dari bagaimana masyarakat menanggapi lagu itu gitu.
Ada lagu yang memang itu waktu itunya saya sebentar, di bulan Ramadan saja.
Meskipun itu lagu religi ya.
Tapi ada lagu yang lagu religi, tapi karena lagu itu kuat.
Itu di.
Di bulan biasa juga tetap didengar orang.
Contohnya lagu kita ini misalnya Sajadah Panjang.
Itu tetap aja bukan bulan puasa pun tetap diputar.
Sajadah Panjang adalah lagu yang dipopulerkan Bimbo pada tahun 19.
Liriknya diambil dari puisi Taufik Ismail.
Band Noah mencoba mentafsir ulang lagu ini dengan gaya mereka.
Membuat gaung lagu ini kembali mengulang sukses.
Tak hanya di Nusantara, musik Bimbo juga melanglang buana ke luar negeri.
Salah satunya setia mengiringi jamaah Indonesia yang tengah beribadah di Arab Saudi.
Dengan segala peluh.
Kalau saya gini, lagu kebetulan aja kemarin ini saya umroh.
Di mobil sana, kebetulan naik bis ya.
Mobilnya tuh memutar lagu kita gitu.
Lagu Sajadah Panjang.
Gimana tuh rasanya mendengarkan lagu sendiri?
Waktu lagu-lagu kita mulai keluar, belum terlalu ini, memang di sana itu lagu-lagu kita.
Kalau ada yang umroh atau lagi naik haji, udah mereka diputer tuh lagu-lagu kita di bis tuh.
Misalkan kita mau masuk Madinah, itu tuh lagu-lagu kaset dulu tuh ya.
Kaset-kaset kita. Kita nggak tahu, cuma ada laporan-laporannya.
Itu kalau lagi-lagi pada umroh atau naik haji itu lagu-lagu Bimbo diputar, oh alhamdulillah saya bilang.
Itu kebahagiaannya nggak bisa melalui omongan gitu ya. Yang dalam hati aja alhamdulillah gitu.
Sebagai negara dengan penduduk muslim terbesar, Indonesia menjadi pasar komersial yang potensial bagi perkembangan musik religi.
Inilah yang akhirnya berusaha disasar musisi luar negeri untuk menjaring penggemar.
Kalau lagu religi yang datang dari luar itu sudah lama kok kita dari musik-musik misalkan ada dari Malaysia Raihan ya.
Tapi dia itu datang silahkan.
Aja untuk kita. Tapi apakah mereka juga bisa bertahan lama gitu di Indonesia?
Soalnya kan bolak-balik, terus mereka juga bikin yang namanya ini juga kan untuk membuat religi itu yang tadi dibilang seperti mudah, padahal ada juga ganjalan dan susahnya juga itu.
Kalau bicara soal perjalanan Bimbo, tahun ini tepat 50 tahun.
Nah, untuk menandai perjalanan Bimbo yang ke-50 tahun ini, katanya mau bikin sebuah perayaan dalam bentuk konser. Ini boleh diceritakan?
Itu semua masih dalam penjajakan ya. Jadi saya tidak berani kita akan bikin, tidak tahu nggak jadi, malu kan.
Hanya seluruhnya ini sudah mulai digarap karena ini sudah berjalan perencanaan ini.
Kalau cuma naik panggung nyanyi mudah sekali. Tapi kalau sesudah ini apa, itu yang berat itu ya.
Jadi muncul kesannya gitu.
Jadi kesannya minimal ini udah 50 tahun masih begini, masih sehat.
Itu udah luar biasanya.
Bir mulai bergema. Beberapa tahun terakhir, Sam Bimbo dan kawan-kawan gencar memperjuangkan hak musisi melalui pengumpulan royalti dari karya cipta.
Melalui Undang-Undang Hak Cipta, hotel, pusat perbelanjaan, radio, televisi, maupun sektor bisnis lainnya wajib membayar royalti untuk setiap lagu yang diputar.
Karena yang namanya royalties kan berapa kali diputar itu dapat. Karena ada dulu ada istilah jual putus. Karena butuh duit jual aja.
Terus haknya jadi yang beli yang punya. Hak label gitu ya, yang Itu tidak bisa, kan Tuhan yang kasih. Orang beli itu hanya punya hak pakai.
Hak cipta tetap pada si pencipta melekat gitu.
Dan yang paling bagus lagi, undang-undang dulu 25 tahun, sekarang ditambah 75 tahun. Jadi lebih panjang lagi hak yang kita dapat. Sebulan menahan nafsu.
Bimbo mengingatkan para seniman muda, jika ingin dihargai orang, mulailah dengan menghargai karya sendiri.
Bimbo berharap generasi muda bisa lebih semangat berkarya. Terus mengawal proses ini agar kehidupan seniman lebih baik di masa mendatang.
Gria Putri, Bandung.
Puasa kita di bulan Ramadan. Semoga Tuhan ridhoi ibadah puasa kita di bulan Ramadan.